Informasi pertama di Kompas Petang, Saudara, tingginya curah hujan.
Mengakibatkan tanah labil dan terjadi longsor di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Longsor menimpa bangunan dan menimbun dua pekerja di salah satu tempat wisata.
Longsor terjadi di salah satu tempat wisata di Cisarua, Kabupaten Bogor, Senin siang.
Dua orang pekerja sempat tertimbun material longsor, ditemukan selamat di tengah reruntuhan material.
Saat longsor terjadi, dua pekerja tengah melakukan pekerjaan di bagian dapur. Lokasi longsor.
Petugas SAR gabungan dari Rescue Damkar Kabupaten Bogor berserta Tagana
Dan BPBD setempat langsung mengevakuasi korban dan dibawa ke rumah sakit terdekat.
Atas tebing itu luber, mengikis tebingan. Dan di dekat tebingan itu ada sejenis kayak kantor, kebetulan ada dua pekerja.
Dua pekerja yang sedang bekerja dari pihak.
Alhamdulillah dua pekerja tertimbun bahan bangunan dan material bisa terselamatkan.
Dan sudah ditangani dan dibawa ke rumah sakit RSPG Cisarua.